Sebuah minibus terjun bebas masuk jurang sedalam 17 meter di Jalan Panjalu, Ciamis, Jawa Barat, Minggu siang.
Sejumlah warga berusaha mengevakuasi korban menuju rumah terdekat.
Dua orang korban tewas merupakan mertua dan menantu yang juga sopir.
Sementara 11 korban lain mengalami luka ringan dan berat dan dibawa ke Rumah Sakit Ciamis dan Rumah Sakit swasta di Kota Tasikmalaya.
Mobil keluarga asal Cikijing, Majalengka ini hendak mengantarkan salah satu anak mereka kuliah di Universitas Siliwangi, Tasikmalaya.
Namun saat di lokasi kejadian, mobil oleng setelah berpapasan dengan sepeda motor lalu menabrak pohon sebelum masuk jurang.
Polisi tidak menemukan bekas pengereman di lokasi kejadian.
Kebetulan medannya berliku, belok ke kiri.
Tetapi mobil tersebut meluncur, informasi ada rombongan motor di depannya.
Jadi meluncur. Mungkin dugaan sementara diperkirakan itu kebun biasa, namun pada kenyataannya TKP adalah Jurang. Jurang.
Kasus kecelakaan ini ditangani unit Gakum Satlantas Polres Ciamis.
Deden Rahardian, Ciamis, Jawa Barat.